Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau ke Mas Didi. Mas Didi, penyalahgunaan barang bukti ya, ini yang terbaru selain tadi yang sudah dibahas adalah soal barang bukti narkoba sabu 5 kilo yang kemudian dijual ya oleh mantan Kapolda Sumbar Irjen Teddy.
Minahasa, kemudian penyalahgunaan barang bukti, perusakan CCTV dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua. Yang terbaru kemarin adalah CCTV di Stadion Kanjuruhan. Itu juga kemudian ada 3 jam waktu yang hilang dan itu Polda Jawa Timur belum bisa memberikan jawaban. Penyalahgunaan barang bukti, pengelolaan barang bukti ini menunjukkan ketidakprofesionalan Polri.
Komisi 3 menilai bahwa memang ada SOP yang salah nggak sih?
Ya, kalau kita berangkat dari situ tentu, kalau kita melihat bagaimana.
Bagaimana reformasi instrumen yang kemudian diwujudkan oleh Kapolri dengan membentuk berbagai peraturan Kapolri itu sudah membentengin perilaku-perilaku itu semuanya.
Bahkan secara sektoral-sektoral sudah rigid. Namun memang tidak dipungkiri, pada faktanya kemudian terjadi penyimpangan-penyimpangan di lapangan yang dilakukan oleh oknum.
Nah, untuk itulah tentu kita berharap bahwa reformasi kultural, kemudian soliditas Polri di dalam menjalankan tugas dan kewenangan ini.
Harus terus dilakukan pembenahan karena terbukti bahwa di lapangan banyak penyimpangan.
Meskipun tadi saya setuju dengan Prof Kiki, Prof Wikto bahwa tidak boleh digeneralisir.
Tapi substansinya bukan itu.
Tidak boleh ada toleransi terhadap penyimpangan yang dilakukan oleh satupun anggota Polri.
Karena tugas tanggung jawabnya memang di sana.
Nah, untuk itulah bahwa kejadian demi kejadian, apalagi belakangan ini yang melibatkan.
Teddy Minahasa ini harus menjadi peringatan keras buat Kapolri dan Polri secara institusi untuk terus melakukan pembenahan dan perbaikan.
Jangan sampai kemudian publik kemudian berasumsi, berpersepsi bahwa ternyata polisi demikian.
Ternyata perilakunya terus korup gitu.
Padahal tidak semuanya yakin itu.
Nah, untuk itulah tentu perbaikan dan pembenahan ini harus nyata dilakukan oleh Pak Kapolri.
Pak Kapolri harus.
Mampu mendeteksi lebih dini.
Apa sesungguhnya masalah akut di pembinaan kepolisian ini dan masalah-masalah fundamental.
Bukan hanya terkait dengan apa tadi angka angka survei kepuasan terhadap Polri.
Tapi yang substansi harus didalami lebih dalam.
Oke, Mas Haris, hilangnya CCTV Kanjuruhan 3 jam.
Perusakan barang bukti CCTV di kasusnya Brigadir Yosua, pembunuhan Brigadir Yosua, kasusnya Ferdy Sambo.
Kemudian penjualan barang bukti narkoba.
Kemudian penggunaan gas air mata yang kedaluarsa yang menewaskan 133 orang di Stadion Kanjuruhan.
Ada SOP SOP yang salah dilakukan oleh Polri?
Anda melihatnya seperti itu, ketidakprofesionalan itu?
Kalau saya melihat kalau dalam kasus Verdi Sambo, apalagi ini hari-hari kita lagi lihat terus sidang-sidangnya.
Itu bukan SOP yang salah, itu bagian dari kejahatan.
Jadi mereka bikin kejahatan, lalu ini kan senjata makan tuan.
Kan sekarang kan yang suka bikin pembuktian cara banyak polisi sekarang saya lihat ya bikin pembuktian itu lewat CCTV kan.
Nah, pas mereka bikin kejahatan, kejebak oleh CCTV yang mereka bikin sendiri.
Mereka apa namanya equip sendiri dan akhirnya mereka harus mendistract itu.
Oke, kalau yang itu Sambo adalah kejahatan, tapi saya ingin bicara soal tragedi Kanjuruhan.
Penggunaan gas air mata kedaluarsa.
Penghilangan CCTV.
Anda melihatnya ini ketidakprofesionalan Polri?
Kalau menurut saya, kalau saya juga investigasi kemarin 2 minggu lalu.
Menurut saya ini bukan tidak profesional.
Tapi ini ada mobilisasi.
Tapi saya nggak bisa jawab ini yang punya agenda siapa.
Karena biasanya ngamanin stadion nggak pernah bawa gas air mata.
Nggak memobilisasi Brimob sebanyak itu.
Meskipun ada polisi di sana.
Terutama untuk Arema, ada praktek-praktek yang sebenarnya polisi ngerti.
Bahkan cara untuk mengusir penonton yang dianggap rusuh tadi itu.
Itu juga ada caranya, lampu diturunkan dikit-dikit.
Oke, jadi ada mobilisasi massa di situ yang Anda lihat?
Ada mobilisasi kekuatan yang berpotensi mematikan.
Dan saya menganggap bahwa ini sesuatu yang diketahui dampaknya.
dari orang yang memobilisasi
Dari orang yang memobilisasi tersebut.
Seperti saya bilang tadi, motifnya apa saya nggak bisa jawab.
Terlalu politik.
Memang sengaja atau memang tidak sengaja atau apa?
Memobilisasi pasukan pengamanan.
Lihat dari gerak pasukan, jenis alat yang dibawa.
Menurut saya itu ada kesadaran di sana. Jadi tidak, bukan pelanggaran.
menurut anda memang ini sengaja
Pelanggaran SOP.
Ada kesengajaan di situ.
Karena waktu direncanakan pun kita baca notulennya atau suratnya.
Ini udah bilang kita waktu belum berangkat.
Pada tanggal berapa rapat itu.
Ada perencanaan bahwa.
Perencanaan itu sendiri udah ngelanggar SOP.
Berarti ada pelanggaran SOP pada saat perencanaan mengirimkan pasukan pengamanan.
Yang dilanggar nggak cuma SOP.
Tapi juga dilanggar banyak aturan lain.
Tapi sebelum Prof Kiki jawab.
Saya ingin ke teman-teman mahasiswa.
Teman-teman dari Unhas silahkan ingin bertanya ataupun menanggapi.
Perkenalkan, nama saya Imam Mobilngo.
Dari BEM Universitas Hasanuddin.
Saya mungkin menanggapi dari beberapa perdebatan atau dialektika yang terjadi.
Kita melihat sama-sama tentang apa yang terjadi pada institusi Polri hari ini.
Saya rasa menurunnya tingkat kepercayaan masyarakat itu adalah konsekuensi logis atas kemarahan dari masyarakat itu sendiri.
Khususnya kita teman-teman mahasiswa adalah korban nyata dari tingkat atau tindakan represif dari Polri itu sendiri.
Dan kita melihat bahwa sama yang diperdebatkan tadi.
Bahwa ada penyelewengan barang bukti.
Ada bagaimana kemampuan pelayanan Polri di tingkat desa, di tingkat kecamatan atau di mana pun.
Yang dianggap tidak mampu melayani.
Dan saya rasa mungkin ini permasalahan yang terjadi di tubuh Polri ini bukan permasalahan yang akut.
Tapi kita melihat bahwa ini adalah permasalahan yang sangat kronis.
Di mana bahwa ada banyaknya bentuk pelanggaran yang dilaksanakan oleh polisi itu sendiri.
Itu sangat tersistematis menurut kami.
Kalau dibilang tadi oleh penasehat Pak Kapolri bahwa apa namanya, kita lihat juga kelakuan masyarakat yang brengsek juga.
Ini saya rasa mungkin ini salah satu faktor yang mempengaruhi sudut pandang dari polisi terhadap dirinya sendiri.
Karena informasi yang masuk selalu melihat bahwa permasalahan itu terjadi di masyarakat.
Oke, saya persingkat saja.
Kalau kita bicara tentang reformasi Polri.
Apa yang sebenarnya mau direformasi?
Karena kami melihat bahwa.
Permasalahan ini sudah terjadi dari titik paling bawah sampai titik paling atas itu.
Sudah sangat terjadi.
Bahkan kalau mau dibilang bahwa kenapa bukan polisi-polisi baik yang selalu diekspos?
Karena kejahatannya cukup banyak yang dilakukan oleh polisi.
Jadi yang besar-besar saja yang diekspor.
Oke, terima kasih, kita udah dapat poinnya.
Satu lagi mungkin?
Boleh, Mbak. Saya.
Terima kasih sebelumnya.
Jadi perkenalkan saya Aswin Fajar dari BEM Universitas Hasanuddin.
Jadi pada fakta yang terjadi sekarang bahwa mahasiswa bahkan masyarakat sudah tidak percaya dengan Polri itu benar adanya.
Karena kita lihat pada kenyataan yang terjadi sekarang.
Polri yang seharusnya menjadi pengayom masyarakat, pelindung masyarakat itu justru menjadi momok yang menakutkan bagi masyarakat.
Itu sudah dibuktikan dari yang terjadi baru-baru ini di Stadion Kanjuruhan, dari pembunuhan Polri.
Dan ada seorang Kapolda yang ditangkap karena kasus narkoba.
Jadi sebelum itu saya mau sampaikan bahwa di Luwu Utara, Sulawesi Selatan itu ada kasus di mana kantor polisi itu penuh dengan coretan-coretan.
Yang menyampaikan bahwa Polri ini gudangnya korupsi, gudangnya pungli dan sebagainya.
Dan sampai sekarang polisi tersebut, ya tunggu Pak, polisi tersebut kabarnya sudah dibawa ke rumah sakit jiwa.
Jadi bisa kita lihat bahwa yang dilakukan oleh polisi ini sama dengan yang dilakukan oleh masyarakat.
Jadi yang saya pertanyakan, apa sih sebenarnya yang membedakan antara polisi dengan masyarakat selain di mana kita sama-sama warga sipil?
Cuman polisi ini ya warga sipil yang dipersenjatai, sedangkan kami ini tidak.
jadi itu pertanyaan saya pada maksudang kali
Oke, terima kasih.
Saya.
Kasih kesempatan dulu ke Prof Kiki menjawab tadi yang disampaikan oleh Mas Haris.
Soal bahwa di Stadion Kanjuruhan ini ada memang pelanggaran SOP.
Pada saat pengerahan pasukan untuk mengendalikan massa.
Jadi memang ada ketidakprofesionalan dalam SOP untuk mengendalikan massa.
Kalau saya nyambung ke omongannya Haris.
Kalau SOP-nya saya lihat memang semua udah bagus, sudah ada semua.
Dilaksanakan atau tidak itu satu.
Kalau tidak dilaksanakan, apakah karena ketidakmampuan?
Apakah karena kesengajaan?
Nah, kita belum tahu.
Kesengajaannya untuk apa kita belum tahu.
Nah, ini kan sedang ada tim pencari fakta nih.
Tpf sudah memutuskan ataupun menyebutkan bahwa penyebab kematian paling banyak dari korban.
Adalah penggunaan gas air mata.
Oh, saya udah bilang itu statement yang terburu-buru.
Jadi itu salah.
Kalau pernyataannya belum tentu benar, belum tentu salah juga.
Orang belum ada hasilnya kok penelitiannya.
Tapi saya mau jawab itu tadi.
Oke, nanti kalau yang itu tadi jawab.
Kalau benar bahwa publik itu marah segala macam.
Kenapa profesi menjadi polisi itu masih menjadi profesi idaman bagi lulusan SMA?
Sekarang ini sedang ada rekrutmen polisi untuk Bintara.
Itu masih berbondong-bondong, paling tinggi peminatnya.
Dan orang pengen masuk keluarganya dengan cara apa?
Berusaha nyogok, menyuap, mencari cantolan politik.
Keinginan untuk menjadi polisi masih tinggi di tengah kasus-kasus yang mendera polisi.
Bukan masih tinggi, paling tinggi.
Ini tanya anggota DPR ini.
Berapa banyak permintaan untuk memasukkan anaknya, keluarganya, temannya ke polisi.
Jadi kita benahi yang brengsek-brengsek yang ini.
Tajam itu harus ke atas.
Sekarang sudah dikasih contoh dan ini baru contoh awal.
Belum selesai kan proses.
Maksud saya ya jangan diganggu.
Beri trust, beri kepercayaan untuk melanjutkan proses-proses ini.
Oke, nanti kita kasih kesempatan ke yang lain untuk menanggapi teman-teman mahasiswa.
Tapi kita harus jeda. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di